Bagaimana kelanjutan huru hara di tubuh Partai Hanura ini? Malam ini kita akan membahasnya.
Dengan Direktur Eksekutif Lingkar Madani, Ray Rangkuti. Selamat malam, Bang Ray.
Kami juga sebenarnya sudah mendapatkan konfirmasi untuk bisa hadir malam ini.
Pak Gede Pasek Suardike yang nanti bergabung dari luar studio.
Dari pihak pro pada ketua umum ya, Osman Sabtaodang.
Kemudian ada Dadang Rosdiana yang berada di kubu melakukan munaslup malam hari ini ya.
Yang dikenal sebagai kubu Ambara begitu.
Baik, tapi kami masih menunggu sambungan secara teknis dengan mereka berdua.
Walaupun sebelumnya sudah mengkonfirmasi bisa hadir di perbincangan Prime News malam ini.
Ini menarik sekali ketika awal-awal terjadi sempat kita sudah mengulasnya juga.
Memang intinya adalah kembalikan ke ADART partai, ke konstitusi.
Dan memang kemudian ada beberapa yang menyebut bisa melibatkan tokoh.
Di antaranya adalah Dewan Pembina.
Tetapi yang menarik hari ini perkembangannya.
Ada dua, terkesan ada dua sikap yang berbeda.
Pak Wiranto ketika pagi tadi ditanya oleh wartawan bersama dengan sang ketua umum.
Kita cuplik juga tadi pernyataannya tidak akan ada munaslup.
Dan akan diselesaikan secara elegan.
Karena Munaslup itu artinya pecat memecat lagi.
Tetapi di sisi lain pihak yang mengklaim sudah menemui Wiranto sehari sebelumnya juga.
Mengatakan silakan selesaikan secara munaslup dan diklaim akan datang pada munaslup malam hari ini.
Bagaimana Anda melihat sosok Wiranto yang sebenarnya ditokohkan dalam Hanura ini?
Tapi dengan posisi sikap yang seperti faktanya paling tidak seperti ini sekarang.
Pernyataan langsung dari Pak Wiranto itu yang memungkinkan kita memegangnya.
Karena itu kan langsung dari beliau.
Bahkan diucapkan di samping ketua umum yang sekarang dipersoalkan oleh kubu Ambara.
Sehingga dengan begitu asumsi awalnya adalah.
Tidak ada munaslup.
Ataupun kalau ada munaslup itu berarti tidak melalui persetujuan dari Dewan Pembina.
Dalam hal ini adalah Pak Wiranto.
Ya tentu bisa saja munaslupnya tetap jalan terus.
Dan tidak saja juga Dewan Pembina.
Tidak harus memberi restu.
Karena kan restu dalam pengertian ini kan bukan dalam konteks legal formalnya.
Restu itu kan dalam kentak politik ya.
Jadi misalnya kalau legal formalnya sih secara umum.
Setiap ada persetujuan 2/3 lebih dari anggota di tingkat DPD misalnya.
Munaslup sudah bisa dilakukan.
Tanpa harus persetujuan dewan pembina.
Itu asumsi umum soal ADART ya.
Itu maksud saya ya.
Tapi restu dari dewan pembina itu biasanya dalam kerangka politik.
Apakah memang sekalipun secara prosedural.
Secara ADRT biasanya dewan pembina tidak berwenang di situ ya?
Berwenang di situ.
Tapi secara meskipun sudah memenuhi kriteria ADART gitu ya.
Persyaratan 2/3 DPD macam macam itu.
Tetapi tetap dibutuhkan semacam dukungan politik yang kuat dari dewan pembina.
Oleh karena itu malam ini bisa jadi terjadi.
Dewan Pembina tetap mengatakan tidak ada munaslup.
Tetapi karena prosedurnya mungkin sudah ditempuh oleh kubu Ambara.
Dan mereka mendapat suara lebih dari 2/3.
Bisa saja terus juga munaslup.
Ini berlangsung gitu. Jadi.
Jadi bisa saja apa yang disampaikan oleh Ketua Dewan Pembina ini.
Memang dari hati tulusnya tidak ada munafik.
Kalau itu kita tidak tahu.
Apakah memang itu.
Bagian dari strategi.
Tidak mau munaslup.
Karena mengingat 1, 2, 3 mungkin banyak pertimbangan.
Termasuk tinggal pelaksanaan pilkada yang dekat.
Kemudian pilpres juga yang makin dekat dan sebagainya itu.
Atau itu juga bagian dari taktik saja.
Ya kita nggak tahu kalau soal itu gitu.
Sudah bergabung sekarang ini Gede Pasek Suardike.
Selamat malam Pak Pasek.
Kak Indra, Bang Rai.
Lama nggak ketemu.
Baik Pak Pasek.
Kita terima kasih Pak Pasek sudah mau kami hubungin kembali.
Dan ini memang ada perkembangannya begitu Pak Pasek.
Hari ini memang kita sudah dengar bersama.
Tidak akan ada munaslup.
Awalnya kami semua berpikir, publik berpikir.
Bahwa oh berakhir sudah konflik di tubuh Partai Hanura.
Tapi masalahnya malam hari ini.
Informasinya tetap akan digelar Munaslup begitu.
Oleh pihak kubu Ambara ya, yang melakukan mosi tidak percaya terhadap ketua umum.
Akan tetap melakukan munaslup.
Memang secara aturan AD ART partai begitu ya.
Munaslup ini kan apakah mungkin bisa dikoreksi juga.
Tidak perlu atas restu ketua dewan pembina atau dewan pembina begitu.
Kalau untuk melaksanakan Munaslub.
Tidak sesederhana ketua umum dulu kemudian mengadakan Munaslub.
ADART kami tidak mengatur seperti itu.
ADRT kami mengatur usulan untuk persyaratan mengadakan Munaslub itu 2/3 DPD dan 2/3 DPC.
Itu salah satu persyaratan yang bisa untuk Munaslub.
Tapi ada juga persyaratan ketua umum dan dewan pembina bersama-sama bisa juga mengusulkan Munaslub.
Misalnya ini untuk mengantisipasi seandainya.
Ada di antara keduanya terpilih jadi menteri kabinet dan sebagainya.
Sehingga beliaulah yang mengusulkan untuk mengadakan Munaslub.
Jadi tidak selalu Munaslub itu dalam konteks di Hanura itu harus dimulai dari bermasalah.
Itu secara umumnya.
Nah, ketika ada aspirasi 2/3 DPD dan 2/3 DPC.
Itu pun harus diajukan dulu kepada DPP.
DPP mengadakan rapat pimpinan keseluruhan untuk mengambil keputusan bersama.
Kalau sudah persyaratan terpenuhi maka berjalan.
Ini kan tidak ada.
Angka-angka yang disebutkan itu kan lebih banyak bluffing.
Sementara kami hari ini berkumpul sekarang bisa dicek.
Mungkin kalau CNN sempat ambil aja gambarnya.
Ada berapa DPC sekarang berkumpul bersilaturahmi dengan ketua umum di kediaman beliau.
Itu bisa dilihat.
Tinggal dihitung saja jumlahnya dari Sabang sampai Merauke yang ada di sini.
Sehingga tidak mungkin ada Munaslub di tempat lain.
Dengan diverifikasi peserta.
Itu valid atau tidak.
Pemegang suara atau tidak.
Kedua, kami merasa sangat bersyukur sekali.
Tadi sore kami sudah diinformasikan bahwa SK kepengurusan yang baru itu sudah keluar.
Dari Kementerian Hukum dan HAM.
SK pengurusan yang barunya bagaimana?
Dikeluarkan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Mereka-mereka ini sudah bukan lagi pengurus Hanura.
Jadi yang mengaku sebagai sekjen, yang mengaku sebagai wakil ketua umum, yang mengaku sebagai PL atau apa pun namanya itu.
Sudah bukan pengurus lagi.
Karena baik keputusan yang dikeluarkan oleh Ketua Umum berdasarkan Rapimnas pertama.
Yang boleh mengatur restrukturisasi dan reposisi pengurus.
Itu sudah mendapat pengakuan dari negara.
Udah selesai sebenarnya.
Sehingga legalitas yang bersangkutan sudah tidak ada.
Penyelenggaranya nggak punya legalitas.
Pesertanya tidak tervalidasi dengan baik.
Saya kira itu hanya sekedar hiburan.
Untuk mengurangi kekecewaan saja menurut saya.
Jadi saya garis bawahi Pak Pasek ya.
Jadi ketika mereka yang menggelar di rencananya di Hotel Sultan Munaslup malam hari ini,
Mereka semua tidak lagi tercatat dalam kepengurusan Hanura karena sudah dilegalisasi oleh Menkumham begitu tentang pengurus yang baru.
Nah, perubahan pengurus yang baru ini apakah sesuai dengan mekanisme partai?
Saya kira dengan begitu udah mereka.
Pengurus saja dia tidak bisa.
Karena dia harus ada keputusan dari DPP.
Kapan waktunya, kapan ininya, dan sebagainya.
Mengelola organisasi partai politik kan tidak bisa begitu.
Jadi kita harus belajar juga dengan tatanan-tatanan dan tuntunan-tuntunan yang ada di dalam aturan-aturan partai.
Jadi saya kira tidak.
Makanya kami berikan waktu sampai akhir malam ini.
Sampai 00 untuk teman-teman bergabung dengan kami di Manhattan.
Jadi sebagian besar sudah datang.
Bahkan beberapa di luar daerah itu juga minta waktu sampai besok untuk datang.
Tapi dia sudah berkirim surat bahwa dengan tiketnya dikirimi karena terlambat nyampe di Jakarta.
Tetapi yang bagi yang masih di Jakarta, ada beberapa masih tersesat mencari jalan ke Hotel Manhattan.
Silahkan segera datang.
Kami tunggu sampai tengah hari ini.
Sampai tengah malam ini.
Setelah itu saya kira kami akan segera melakukan langkah-langkah penertiban karena ini partai harus segera berlari untuk tahapan-tahapan.
Baik, Pak Pasek, kita tahan dulu, nanti kita lanjutkan.
Tidak mungkin menunggu polemik-polemik yang tidak perlu lagi.
Oke, baik Pak Pasek, kita tahan dulu. Nanti Bang Rey juga akan memberikan ulasannya.
Karena kalau kita simak tadi pernyataan Pak Wiranto sebenarnya tidak ada pecat memecat.
Tapi ini kan pecat memecatnya menjadi berlanjut sebenarnya ya.
Nanti kita akan minta tanggapan kembali juga ke Pak Pasek.
Tetaplah bersama kami.

Betul.
terima kasih pak pak
Baik, sebenarnya kami informasikan, sebenarnya kami sudah tersambung sebenarnya dengan Pak Dadang Rosdiana yang merupakan Wasekjen DPP Hanura.
Yang saat ini rencananya akan bersama-sama dengan sejumlah rekannya begitu akan menggelar.
Munaslup informasinya.
Munaslup Partai Hanura.
Begitu di sebuah hotel di Jakarta.
Tepatnya di Hotel Sultan.
Tapi ada komunikasi sedikit.
Masalah teknis yang tidak bisa kami tersambung dengan baik.
Nanti kami upayakan lagi.
Untuk bisa tersambung dengan baik dengan Pak Dadang Rosdiana.
Bang Rey, bagaimana Anda mengomentari?
Apa yang disampaikan Pak Pasek.
Bahwa ternyata kepengurusan yang sebelumnya itu sudah tidak berlaku lagi.
Karena sudah ada keputusan baru yang disahkan oleh Menkumham begitu.
Nah, ini yang sebetulnya saya mau tanyakan kepada Pak Pasek ya.
Apakah kepengurusan baru ini dibuat setelah kisruh ini?
Atau sebetulnya itu pengajuan yang sudah lama.
Dan apakah kemudian Depkumham mengeluarkan atau tidak.
Karena lumayan cepat menurut saya.
Kalau betul bahwa yang diajukan itu adalah nama nama baru.
Yang di luar nama nama yang kita kenal sekarang.
nah itu sebetulnya yang saya mau tanyakan juga kepada publik
Pak Pasek, bagaimana Pak Pasek? Bisa ditanggapi Pak Pasek?
Ini kepengurusan yang
Kemarin dirombak dengan memecat sekjen.
Kemudian diganti oleh Pak Hari Lontung begitu ya?
Sampaikan sebelumnya ketika tanggal 15.
Kan kami memang memproses ulang secara administrasi.
Karena sifatnya kan perbaikan.
Pergantian yang memang berbasis pada hasil Rapimnas pertama.
Dan itu sudah disampaikan sebelumnya.
Ketika tanggal 14 pergantian sekjen dilakukan oleh ketua umum.
Kemudian besoknya tanggal 15 sudah diajukan perbaikan kepengurusan.
Inilah kemudian yang kemudian dibawa didaftarkan ke Kemenkumham.
Saya kira karena sifatnya otoritasnya memang ada di pemegang kekuasaan tertinggi di partai.
Yaitu ketua umum hasil resmi Munaslub.
Ya tentu diproses dengan lancar karena kan tidak ada masalah.
Karena yang kecuali mungkin antara Dewan Pembina memasalahkan.
Mungkin iya akan terjadi tarik menarik karena dua-duanya hasil Munaslub.
Tapi ini kan tidak.
Hasil munaslup dalam konteks kepengurusan ini kan ketua umum saja yang mengajukan perbaikan itu bersama sekjen yang baru.
Ya sudah diganti semua, bukan diganti semua, ditata ulang.
Mana yang memang bisa sevisi dia di ini kan.
Yang memecat ketua umum tentu itu melanggar daripada ADART juga.
Karena di anggaran dasar kita juga mengatur soal tidak boleh pengurus maupun anggota yang melakukan tindakan yang merugikan partai, citra partai.
Pak Dadang sekarang.
Pak Dadang, selamat malam.
Pak Dadang Rosdiana, Wasekjen DPP Hanura.
Pak Dadang, ini jadi menurut Pak Pasek semuanya sudah tidak berhak lagi menjadi pengurus karena sudah dikeluar keputusan dari Kumham tentang kepengurusan yang baru begitu Pak.
Sehingga apalagi tidak terdaftar di pengurus, apalagi sampai kemudian menggelar munaslup.
Ini dibalik dan kemudian ada upaya-upaya pengelabuan gitu ya.
Dengan seakan-akan ada kepengurusan baru.
Padahal lebih dahulu itu adalah kita yang menyelenggarakan rapat pleno DPP sebagaimana diatur oleh pasal 16 ayat 1.
Dan yang hadir pada saat kita melakukan rapat DPP itu sejalan dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Hadir unsur Dewan Pembina Profesor Arief, Profesor Bambang itu hadir.
Kemudian dari Dewan Penasihat Letnan, mohon maaf, Jenderal Subagio HS.
Unsur Dewan Kehormatan, Sekretaris Dewan Kehormatan hadir.
Orsap 8 dari 9 Orsap itu hadir.
Jadi memenuhi syarat.
Dan kemudian pemberhentian itu kita lakukan berdasarkan mosi tidak percaya dari 27 DPD se-Indonesia.
Jadi legitimasi politik, kemudian proses yang diatur oleh anggaran dasar rumah tangga itu terpenuhi.
Beda ketika menghentikan Pak Sekjen kemudian.
Jadi jangan dibalik-balik kemudian seakan-akan mereka dahulu yang memberhentikan Pak Sekjen.
Tidak seperti itu.
Justru setelah Pak Oso tidak bisa melakukan tindakan tindakan hukum organisasi lagi karena sudah diberhentikan.
Baru kemudian menghentikan Pak Suding.
Ini bisa kita uji forensik mengenai dokumen-dokumen yang diserahkan oleh Pak Oso ke Menkumham.
Itu sangat diragukan.
tapi kalau soal keluar
Tapi kalau soal keluar.
Apa namanya pernyataan atau SK dari Kumham tentang kepengurusan yang baru menurut Pak Pasek tadi ya.
Saya hanya melanjutkan saja.
Bagaimana itu Pak kemudian?
Ya, kita juga kan punya versi itu yang dikeluarkan oleh Menkumham mengenai pemberhentian Pak Oso. Oh, ada juga.
Ketua kita yang baru, Ketua Umum PLT.
PLT kita juga sudah didatakan ke Menkumham berdasarkan hasil rapat pleno.
Itu sudah keluar suratnya?
Jadi artinya bahwa Pak Oso dalam pandangan kita sudah tidak memiliki lagi hak-hak organisasional untuk melakukan putusan-putusan penting.
Apalagi misalkan mengganti sekjen.
Apalagi pergantian sekjen itu, ingat sekjen itu ditentukan oleh formatur.
Dan formatur itu adalah ketua Dewan Pembina dengan ketua umum terpilih.
Jadi kalau dilakukan pemberhentian sepihak itu cacat.
Beda dengan kita.
Kalau kita melakukan pemecatan itu terhadap Pak Oso itu dihadiri oleh unsur-unsur yang diatur oleh anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Itu beda sekali.
Jadi kami itu memberhentikan berdasarkan prinsip-prinsip yang diatur pasal per pasal anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Tapi mereka melakukan pemberhentian Pak Suding di beberapa hari kemudian.
Dan itu tidak sejalan dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Tanya Pak Wiranto apakah.
Mereka konsultasi dengan Pak Wiranto untuk memberhentikan sekjen? Kan tidak.
Kemudian apakah, jangan Pak Wiranto lah, anggota Dewan Pembina yang lain.
Ini kan menjadi cacat. Dewan Penasihat juga tidak diundang.
Mari kita lihat konfirmasi ke Pak Jenderal Subagio HS.
Itu pasti tidak ada undang.
Pak Pasek bagaimana? Ini sama-sama punya surat ini kemudian kalau benar-benar ada suratnya ya dua-duanya ya. Ya.
Ya, izinkan saya tersenyum dulu pertama.
Yang kedua saya ingin sampaikan.
Pak Dadang itu kan sekretaris ketua sekretaris saat Rapimnas yang lalu.
Beliau salah satu penandatangan hasil Rapimnas yang diikuti oleh semua unsur.
Baik Dewan Pembina, semua unsur.
Menyerahkan kewenangan restrukturisasi umum.
Beliau juga Menyerahkan apa Pak? Diulangi Pak.
Itu mengikat kita semua, itu satu.
Yang kedua, perlu diketahui.
Kepengurusan awal itu memang dibentuk oleh formatur.
Tidak hanya sekjen.
Semua oleh formatur.
Saya kebetulan ikut mendampingi Pak Wiranto dengan Pak Oso waktu itu.
Di dalam penyusunan.
Semua disusun bersama-sama.
Setelah berjalan, domainnya sudah sepenuhnya untuk operasi.
Kedua, ini kan pergantian yang ketiga ini.
Perubahan struktur yang ketiga.
Perubahan kedua pun tidak ada dimasalahkan oleh.
Pak Dadang itu ditandatangani oleh Pak Suding juga.
Tidak lewat Pak Wiranto.
Tapi kalau perubahan sekjen.
Masuk di Dewan Pembina, bukan masuk di struktur-struktur yang lain.
Karena di operasional DPP lah itu dijalankan.
Sehingga saya kira bahwa bagaimana seorang yang tidak punya hasil munaslup.
Ataupun Munas memecat orang yang dipilih lewat Munas dan Munaslup.
Itu tidak ada ceritanya.
Jadi kalau dipaksa bahwa itu sah, itu sah.
Saya nggak ngerti sah yang seperti apa.
Ini kan kita ngomong hukum tidak sekedar kita bilang sah.
Pokoknya versi kami itu sah, yang lain itu ilegal.
Ya diukur aja dengan aturan yang ada, baca ADRT.
Tadi dikatakan pasal 16 ayat 1.
Itu anggaran rumah tangga.
Saya sampaikan itu pasal normanya itu konstitusional bersyarat.
Yaitu apabila terjadi kekosongan jabatan.
Kekosongan jabatan dimaknai di sini adalah apabila meninggal dunia, sakit permanen.
Atau mungkin karena kena kasus hukum kemudian dia ditahan sehingga kosong jabatan itu tidak berjalan.
Nah, kemudian berlakulah pasal itu.
Lah ini ketua umum berjalan semua, menjalankan roda organisasi tetap, di sekretariat tetap.
Semua berjalan, tiba-tiba dipecat sama orang yang diangkat oleh ketua umum.
Saya kira publik semua akan paham lah.
Ini kan lucu gitu.
Apalagi nama rapatnya pun tidak jelas rapat apa ini.
bapak sik kita tahan dulu ya bapak sik ya
Mau Rakornas, mau Rakernas, tanya.
Apa kewenangan masing-masing? Tidak ada kewenangan untuk mencopot ketua umum.
Kewenangan itu sudah diatur di dalam ADART.
Kewenangan mencopot ketua umum hanya ada di Munas dan Munaslub.
Yang rencananya mereka akan gelar malam ini begitu.
Itu sederhana lah itu.
Oke Pak Pasek, nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut ya.
Kita minta tanggapan dari Bang Ray Rangkuti juga sambil memperbaiki koneksi.
Atau sambungan telepon begitu ya dengan Pak Dadang Rusdiana.
Kami segera kembali.
Saya coba sapa kembali Pak Dadang Rusdiana yang sudah tersambung dari luar studio ya. Pak Dadang, selamat malam Pak. Selamat malam. Baik, ini jauh lebih baik.
Pak Dadang. Baik, silakan Pak Dadang. Sebelum saya ke Bang Ray Rangkuti untuk kemudian melihat ini, saya berikan kesempatan Anda untuk menjawab penjelasan dari Pak Pasek.
baik ini jauh lebih baik pak dadang
baik silakan pak dadang sebelum saya ke bang ray rangkuti untuk kemudian melihat ini
Tapi kalau menyangkut sekjen, ingat dalam proses yang kemudian melahirkan sosok Pak Oso.
Kemudian Sekretaris Jenderal Pak Sudi. Tentu di situ bagaimana peran Dewan Pembina ketika menentukan posisi sekjen.
Sehingga ketika misalkan ada sebuah pengkajian ulang terhadap posisi sekjen.
Itu tetap harus melalui proses konsultasi dengan Dewan Pembina.
Sebab beda sekali ketika memutuskan siapa sekjen dengan kepengurusan yang lain.
Kita bergantian ya Pak Pasek ya. Itu tentu di sini makanya, tentu makanya di sini sesuatu yang aneh kalau kemudian kami menghentikan ketua umum dipersoalkan.
Tapi kemudian dia menghentikan sekjen, kemudian tidak mempersoalkan diri. Ini kan tidak fair.
Sekjen, Ketua Umum itulah Dewi Tunggal.
Makanya kami walaupun ada mosi.
Tidak percaya dari 27 DPD terhadap kepemimpinan Pak Oso dengan berbagai pelanggaran ADART.
Tetap kami merujuk kepada pasal 16 ayat 1 yang tadi oleh Pak Pasek dipelintir menjadi seakan-akan itu tidak kena kalau menggunakan pasal 16 ayat 1.
Itu salah kaprah.
Saya juga waktu itu menjadi sekretaris steering committee, tahu juga bagaimana misalnya ketika kita menerapkan asbabul wurudnya terhadap keinginan Pak Ketum untuk dapat melakukan.
Perubahan keburukan pengurusan itu kami persilakan.
Tetapi kalau sudah mengenai posisi sekjen, itu tentu hasil Rapimnas itu tidak boleh juga kemudian menegasikan pasal-pasal yang ada di anggaran dasar.
Dipelintir Pak Pasek ya, pasal 16 ayat 1 menurut Pak Dadang.
Nanti kita minta tanggapan dari Pak Pasek.
Tapi Bang Rey, misalnya catatan Anda sedikit sampai di sini.
Ini akan panjang ya, karena saya lihat semangatnya mereka ini bukan untuk melakukan koreksi satu sama yang lain.
tapi semangatnya mereka
Kalau lihat pernyataan Pak Wiranto, dia akan turun langsung dan akan selesai 2 hari ke depan.
Dilihat dari ke depannya Pak Wiranto sebetulnya sudah mau mencoba untuk melakukan rekonsiliasi.
Kalau kelihatan dari Pak Prianto.
Tapi kalau kita lihat yang malam ini semangatnya sebetulnya tidak pada rekonsiliasi.
Di dua pihak ini ya?
Dua pihak, tapi semangatnya saling meniadakan.
Saya merasa saya agak sepakat dengan Pak Wiranto.
Memang sudah sebaiknya di dalam dua kubu ini untuk saling rekonsiliasi kembali.
Kembalilah seperti ke titik nol gitu.

Yang dilakukan oleh kubu Ambara harus dijadikan sebagai kritik terhadap kepemimpinan Oso.
Sebaliknya, kepemimpinan Oso menurut saya tidak mungkin juga dijungkalkan dengan sedemikian cepat gitu.
Belum, saya pikir belum sampai setahun ya, atau mungkin baru jalan setahun gitu ya.
Dan pelanggaran pelanggarannya pada tingkat tertentu menurut saya sangat tidak prinsipal.
Meskipun tentu mengganggu kalau misalnya main pecat sana, main pecat sini dan seterusnya itu.
Oleh karena itu di pihak Oso harus menganggap apa yang dilakukan oleh Ambara ini sebagai kritik keras gitu.
Tapi saya juga.
Kalau dua pihak bisa menerima ya.
Iya, tapi saya juga melihatnya bahwa apa yang dilakukan oleh Ambara juga terlalu cepat.
Bukan saja karena prosedur mungkin ya, meskipun prosedurnya ditempuh.
Tapi menurut saya sejatinya harus dilakukan dengan misalnya melakukan peringatan satu, peringatan kedua, dan seterusnya itu.
Baru kepada sikap oke kita munaslup karena nggak mungkin ini dirubah dan seterusnya.
Sudah mereka pernah lakukan itu jangan-jangan.
Saya tidak tahu kalau itu sudah dilakukan atau tidak gitu ya.
Tetapi dalam bayangan saya mekanisme itu yang harus ditempuh terlebih dahulu gitu ya.
Karena juga bayangan saya mengganti munas seperti mengganti sekjen, nggak mudah juga mengganti.
Salah juga apa yang dilakukan oleh Pak.
Saya tidak mau mengatakan salah ya.
Tetapi menurut saya sama sulitnya mestinya mengganti sekjen apalagi menjadi ketua umum, kira kira gitu ya.
Sekjen saja begitu sulit untuk diganti, diatur pergantiannya di dalam undang undang gitu.
Undang mestinya juga ketua umum juga sama sulitnya gitu.
Oleh karena itu ya saya kalau tetap dengan kondisi begini ya di antara kedua pihak ini akan panjang.
Panjang ya, jadi tidak mungkin berlangsung.
mungkin berlangsung sempat singkat ya
Dugaan saya nggak akan lebih, mungkin paling cepat setengah tahun.
Dan sayang sekali setengah tahun itu artinya kita udah masuk ke tahun politik.
Iya, ya. Masuk ke pemilihan.
Pemilihan pilkada yang artinya mungkin nggak akan terkawal calon calon hanura di daerah itu.
Dan kalau hampir tahun kita sudah masuk ke penyusunan anggota legislatif.
Pak Dadang, tadi kalau kita simak pernyataan Pak Wiranto hari ini begitu.
Ada yang menyebutkan bahwa tidak akan terjadi munaslup, akan diselesaikan secara elegan.
Tapi ini jangan karena saya yang menyebutkan itu ya.
Kita simak dulu pernyataan lebih lengkapnya dari Pak Wiranto tentang tidak akan ada Munaslub berikut ini.
Oh baik, ini ternyata masih ada sedikit kendala teknis, Pak ya.
Nanti kita akan ambilkan kembali pernyataan lengkap dari Pak Wiranto ini.
Tadi disebutkan di berita sebelumnya kami munculkan pernyataan Pak Wiranto tidak akan ada Munaslub, akan diselesaikan.

Bagaimana Pak Dadang? Apakah malam hari ini juga akan tetap menggelar Munaslub di Hotel Sultan?
Tentu Pak Wiranto sebagai Ketua Dewan Pembina, sebagai juga melekat pada diri beliau adalah Menko Polhukam.
Tentunya beliau harus berada pada posisi yang netral di tengah-tengah.
Berada pada posisi sebagai orang tua yang tentu tidak boleh menunjukkan keberpihakan.
Akan kepada siapa pun, tentu seperti itu.
Tetapi kemudian bahwa DPP di bawah kepemimpinan Pak Daryatmo.
PLT Pak Daryatmo juga harus merespon apa yang menjadi kehendak kebanyakan warga Hanura.
DPD yang 27 itu menghendaki terjadinya Munaslub.
Dengan berbagai kesalahan yang dirinci sedemikian rupa.
Bukti-bukti kuat yang disampaikan oleh para ketua DPD.
Ini adalah sebuah kehendak pemilik kedaulatan.
Ini kan terus harus tentunya harus benar-benar kita wujudkan dalam sebuah Munaslub.
Tentu insya Allah malam ini akan diselenggarakan Munaslub dan tentu hadir unsur Dewan Pembina.
Karena proses Munaslub yang kita lakukan hari ini tidak ujug-ujug.
Itu sudah mulai proses kita menerima ajuan dari DPD DPD.
Kemudian kita rapat plenokan.
Dan di rapat pleno itu hadir unsur Dewan Pembina.
Saya sampaikan tadi Profesor Arief, Profesor Bambang, kemudian Jenderal Subagio.
Wiranto hadir juga tidak? Juga hadir.
Nah, tentu Pak Wiranto rencananya hadir.
Tapi kita pun tentu bisa memahami dengan baik.
Kalau nanti posisi Pak Wiranto berada pada posisi yang tentu harus menunjukkan.
Sebagai orang tua yang bijak, berada di tengah-tengah.
Dan tentu beliau terus mengamati perjalanan bagaimana proses yang terjadi.
Sehingga ada Munaslub yang diselenggarakan hari ini yang demikian menguat.
Semua DPD mendesak karena DPD menginventarisir berbagai kesalahan.
Yang dilanggar sesuai dengan bertentangan dengan ADART.
Saya garis bawahi berbeda dengan sekjen.
Pemecatan sekjen itu tidak didasarkan pada kesalahan apa yang dilakukan oleh sekjen.
Salahnya sehingga dia dipecat.
Itu tidak ada bukti-bukti kuat.
Tapi kalau kita memberhentikan berdasarkan pasal 16 ayat 1 itu.
Dengan bukti-bukti yang kuat.
Dan dapat dipertanggungjawabkan seperti itu.
Ada landasan hukumnya.
Baik, kita simak terlebih dahulu pernyataan lebih lengkap dari Pak Wiranto hari ini.
Tidak akan jelasin beranda.
Tapi kita kembali ya melakukan langkah-langkah zero option. Itu aja. Jadi pecat memecat itu gimana, Pak? Ya enggak, itu.
dan ada kesalahpahaman sebentar sedikit kita selesaikan itu
Dan lebih bermartabat. Pak, satu lagi. Nggak ada islah memang.

Sudah konflik sampai berminggu-minggu, berbulan-bulan.

Aman sebentar sedikit, kita selesaikan itu. Inti.
Ini ada Munaslub hari ini. Saya ingin ke Pak Pasek terlebih dahulu.
Bagaimana Pak ini tetap berjalan, Pak?
Sekjen dianggap duit tunggal dan sebagainya.
Saya ingin sampaikan, yang dipilih Munas itu Dewan Pembina dengan Ketua Umum.
Bagaimana kemudian sekjen harus diperlakukan sama?
Sekjen itu dipilih oleh ketua umum, bukan oleh Munas, bukan oleh Munaslub.
Logika-logika ini jangan terlalu dipaksakan lah.
Ketika kemudian untuk sekjen diperlakukan spesial.
Tapi ketika Anda pecat ketua umum gampang-gampang aja.
Kan tidak boleh begitu.
Ini kan jadi kita jadi bahan ketawaan juga nanti.
ketua umum gampang gampang saja
Ketika punya kita semua benar dengan logika-logika sederhana.
Mecat ketua umum katanya itu sah, gampang.
Tapi kalau untuk mengganti sekjen itu sulit karena duit tunggal.
Padahal mereka bukanlah hasil munas dan bukan hasil munaslup.
Ini hal yang paling prinsip, itu yang pertama.
Yang kedua, Pak Wiranto sendiri mengatakan tidak ada Munaslub.
Orang Pak Wiranto, Ketua Dewan Pembina, bilang nggak ada Munaslub.
Ketua umum nggak bilang nggak ada Munaslub.
Dua-duanya ini di ADART kami punya kewenangan mengadakan Munaslub.
Dua-duanya mengatakan tidak.
Lah itu terus yang lain-lain itu mengatasnamakan siapa?
Bilang 27 provinsi.
Silakan datang hari ini di Karangasem.
Mereka beberapa orang DPD di sini ada.
Hampir 20 ketua DPD ada di sini.
Ini ratusan DPC ada di sini.
Datang aja sekarang masih ada.
Kalau CNN mau liput, liput aja sekarang.
Mereka ada di sini semua.
Verifikasi dong orangnya.
Jangan tanda tangannya, nanti kayak Jawa Timur.
Tanda tangan, tanda tangan, ternyata ditipu.
Sekarang Jawa Timur semua ada di sini.
Itu fakta aja, yang paling dekat lah.
Baik, Pak Dadang, tanggapan Pak Dadang.
Itu tetap dihitung di sana. Itu kan tidak bisa.
Silakan aja dicek di sini verifikasi.
Menyampaikan mosi tidak percaya. Lebih enak kan ngomong fakta aja.
Itu kemudian kan banyak yang di PLT kan.
Ini kan pekerjaan-pekerjaan kubu di sana itu begitu.
Sedikit-sedikit pecat, sedikit-sedikit pecat.
Jadi Jawa Timur Pak Kelas.
Yang berkumpul sekarang di Karangasem itu.
Adalah mereka-mereka yang sebetulnya adalah mereka.
Yang dibentuk mendadak.
Itu jangan sampai mereka-mereka yang ada di sini pun dihitung di sana. Menjadi ketua DPD. Itu. Kemudian juga DPC DPC masih kita lihat.
Kemudian itu dianggap Di sini silakan lihat.
Ketua DPD yang itu penting dilakukan.
Benar-benar sah, benar-benar memiliki SK.
Dan kemudian di sana melakukan pemecatan-pemecatan.
Karena dia Keputusan. Lebih jelas ya. Itu.
Tiba-tiba dibentuk ketua-ketua baru.
Nah, ini yang tidak benar.
Saya kira rakyat bisa menilai lah, punya track record siapa yang benar, siapa yang salah.
Siapa yang semena-mena, siapa yang berada posisi yang benar.
Rakyat banyak penilaian.
Orang itu kan sejarahnya begitu.
Baik, Pak Dadang, saya tanya dulu ya.
Tadi disebutkan di ADART ada kewenangan Ketua Dewan Pembina dan juga Ketua Umum untuk juga mengusulkan Munaslub.
Tetapi ketika keduanya menyatakan tidak ada munaslup.
Ini bagaimana kemudian statusnya, Pak?
Ya, di pasal lain kan Munaslub itu diusulkan oleh sekurang-kurangnya 2/3 jumlah DPD dan 2/3 DPC.
Jadi ada beberapa jalan untuk melakukan Munaslub.
Pak Wiranto kan diplomatis.
Dan kemudian ketua umum yang sekarang itu kan kita sudah berhentikan.
Jadi yang sekarang menjadi ketua umum itu dalam pandangan kami adalah.
Sementara PLT yang punya tugas untuk menyelenggarakan Munaslub.
Untuk menyelenggarakan Munaslub itu PLT itu salah tugasnya seperti itu.
Dan kemudian kita pun melakukan konsultasi panjang.
Sejak ada pengajuan dari DPD untuk melakukan Munaslub.
Tentu Pak Wiranto tetap menyampaikan bahwa kita akan merujuk pada ADART.
Silakan ADART.
Dan dalam ADART itu ada Munaslub.
Saya kira Pak Wiranto bijak.
Jadi harus diketahui posisi Pak Wiranto yang bijak itu tidak kemudian oleh Pak Pasek.
Bahwa kita melakukan sebuah tindakan-tindakan yang berlawanan dengan apa yang disampaikan oleh Pak Wiranto.
Tidak seperti itu.
Tafsirannya tidak seperti itu.
nah kita siman dulu ya
Dulu ya, kita simpan dulu. Pak.
Tentu nanti kita akan sampaikan kepada Pak Dewan Pembina, kepada Pak Wiranto.
Kita sampaikan hasil Munaslub.
Nanti konsep Pak Dewan Pembina Pak Wiranto seperti apa yang disebut dengan zero point.
Tentu semua pihak harus bisa menerima itu.
Tapi sekarang kita Munaslub harus kita lakukan karena ini amanat pemegang kedaulatan.
Dan ketua-ketua yang datang ke sini adalah ketua-ketua yang benar-benar sah.
Bukan ketua-ketua yang baru dibentuk setelah mem-PLT-kan ketua-ketua lama yang mengajukan Munaslub.
Jadi ini kan tidak fair.
Orang-orang yang menginginkan sebuah kehidupan demokrasi yang baik di organisasi, kemudian dipecat semena-mena.
Ini kan nggak benar mecat-mecat terus.
ini mau kecil partai ini kalau dipecat pecat terus
Partai ini kalau dipecat.
Kalau memang klaimnya di sana ada.
27 DPD dibuka saja.
DPD apa saja yang disebutkan itu dibuka kepada masyarakat, kepada publik.
Sehingga kita akan buka nanti berapa yang dicatut.
Bicara data ini ya berarti.
Yang kedua, kalau memang betul ada 416 DPC, dibuka saja.
Beberkan ini loh DPC-nya.
Sehingga kalau itu sudah Anda buka, saya persilahkan DPC-DPC yang dicatut itu melakukan proses hukum.
Kan biar tidak biasa main klaim-klaim ngambil itu gitu loh.
Jadi sederhana aja.
Tapi kalau kata Pak Dadang bahwa ini adalah pimpinan yang ganda, misalnya bagaimana?
Dan 416 itu DPC mana saja.
Ya gini aja.
Valid atau tidak selesai.
Kan untuk membentuk ketua-ketua DPD yang baru yang ganda.
SK Pilkada saja berani digandakan, apalagi yang menyangkut ketua DPD.
Ini kan kelakuannya begitu.
Jadi bisa.
Ulangi sekali lagi.
Surat keputusan DPP tentang pilkada saja bisa ganda.
Apalagi membuat SK-SK tentang DPD.
Yang membuat ganda siapa?
Ketua umum saja atau ada
Yang lain?
Ya kan semua orang tahu siapa yang membuat SK-SK ganda tentang pilkada.
Nanti pada saatnya akan dibuka apa yang terjadi.
Kita melihat karakter seseorang.
Dalam pilkada saja berani buat SK ganda.
Apalagi untuk membuat ketua DPD.
Makanya tidak heran kalau sekarang di Karangasem berkumpul ketua-ketua DPD yang belum tentu absah berdasarkan
Itu ada pengurusan ganda juga Pak Pasek.
Benar demikian tidak?
Makanya paling bagus daripada kita hanya bersilat lidah.
Itu tidak sehat bagi demokrasi.
Kalau sudah menyebutkan angka, itu berarti sudah pasti.
Bahwa kami didukung 27 DPD.
Sebutkan DPD-nya siapa.
Kita sama-sama tahu mana yang pengurus DPD yang sah.
Bahwa Anda ada 416 DPC.
Nanti biar publik mengetahui, kita cek validasinya.
Kita akan tahu mana yang bluffing, mana yang main klaim, dan mana yang benar.
Saya tidak usah menanggapi ini itu karena nanti debatnya debat kusir dan menang-menangan.
Dan itu tidak sehat bagi demokrasi.
Anda sebutkan angka.
Beberkan saja detail angka itu.
Nanti kita cek.
Sehingga nanti kalau Anda sebut DPD A orangnya ada di sini, biar saya suruh nuntut aja, selesai kan.
Kalau nanti kita diverifikasi Nanti itu ada porsinya. catat-catat nama saya kan selesai.
Begitu juga sebaliknya.
Ada waktu dan porsinya.
Mana yang sah, mana yang suka bikin-bikin.
Mana yang suka pecat-pecat.
Ya kan tidak berani.
Kan kelihatan nanti.
Sejarah akan mencatat.
kita lihat nanti di depan
Dalam proses Munaslub.
Pak Pasek bisa berpikir sederhana.
saya juga bisa berpikir sederhana
Satu-satu saya tanya.
jawa timur itu nggak di antara dua tujuh itu
Mana figur yang punya integritas, mana figur yang ya tidak punya integritas.
Sebelum saya tutup ya, sebelum saya tutup.
Rakyat, soal figur itu hal yang beda.
Saya hanya tanya di antara 27 itu Jawa Timur masuk nggak?
jawab saja satu dulu
Dari figur itu kan akan membentuk sebuah perilaku yang kemudian dituangkan.
Kan tidak berani jawab.
Ada Jawa Timur tidak?
Yang sudah datang ke kita.
DPD mengajukan mosi kemudian sebagian di PLT kan diganti oleh orang-orang yang baru.
Ketua-ketua yang baru itu.
Tidak berani jawab.
Jogja masuk nggak?
Jogja masuk nggak?
Berani jawab.
Pak Dadang mau menjawabnya, Pak Dadang?
Sumatera Utara masuk nggak?
Pak Dadang.
Utara masuk nggak?
kalimantan barat masuk nggak
Masuk nggak?
dki masuk nggak
Sudah tercatat.
Semua ada dicatat.
terus saya sebutin semua ada disini semua
Lihat daftar hadir.
Kan tidak berani nyebut.
Intinya yang satu tetap menggelar munaslup malam hari ini.
Sekian itu nggak sehat lah. Iya.
Kita akan lihat ke depan karena sepertinya masih bersikukuh dengan pendapat masing-masing.
Kita lihat saja nanti ke depan.
Yang pasti.
Saya hanya cukup dijawab angka itu aja, 27 itu siapa saja. Para
Kita verifikasi bareng-bareng di publik.
Pak Dadang rupanya akan.
yang tanya satu aja nggak dijawab
Jelaskan yang hadir siapa.
Tentu nanti akan yang menjelaskan.
Bukan pekerjaan Pak Waketum atau seorang ketua.
Ini nanti yang menjelaskan kan tim sekretariat menjelaskan.
Mana yang sah, mana yang tidak sah.
Intinya Munaslup digelar malam ini ya.
Nanti kita akan buka semuanya.
Dari pihak Pak Dadang dan kawan-kawan akan tetap digelar malam hari ini.
Nanti kita lihat langkah yang diambil oleh pihak ketua umum bersama Pak Pasek tentu saja.
Tanyakan 27 itu.
416 ya.
Apa saja kalau nggak mau jelasin Nanti saya berikan kepada.
CNN aja nanya.
Kawan-kawan dari CNN.
Nanti kita sampaikan.
Baik, kita lihat ya Pak.
Pak Dadang buka aksesnya ya, Pak Dadang.
Manipulasi.
Berapa yang real itu?
Ya, nanti kita akan lanjutkan.
Bagaimana dinamika di tubuh Partai Hanura.
Terima kasih Pak.
Silakan nanti buktikan.
Mana yang Hanura asli, bukan mana Hanura abal.
Nanti kita kelihatan.
Mana yang hati nurani rakyat sebenarnya begitu ya.
terima kasih pak dadang
Terima kasih Pak Pasek.
Hanura yang benar, mana Hanura abal-abal.
Hari ini. Mana?
Terima kasih Pak Dadang dan juga Pak Gede Pasek.
Ini tidak seperti ekspektasi saya ketika saya hadir hari ini di kantor melihat pernyataan.
Pak Wiranto rupanya berakhir.
Tapi ternyata malam ini menunjukkan situasi sebaliknya.
Ya, tapi kan kita belum tahu juga nanti hasil munaslupnya seperti apa.
Ya, kita nggak tahu juga.
Munaslup akan tetap dilakukan mungkin karena tamu sudah datang.
Tapi hasilnya seperti apa kita nggak.

yang terbaik adalah menurut saya
ini menurut saya
jadi kita lihat
ini menurut saya
ini menurut saya
ini menurut saya
ini menurut saya
ini menurut saya

Wiranto sepertinya berada dalam posisi rekonsiliasi saja.
Istilah beliau kan kembali ke zero point gitu ya.
Itu memang rekonsiliasi saja atau sebenarnya Pak Wiranto mau bermain secara aman saja?
dengan posisi anggun
Itu yang memang kita nggak tahu.
Apakah itu hanya sekedar di publik ya seolah olah berdiri netral, kira kira begitu ya.
Padahal pada saat yang bersamaan tetap melakukan apa begitu ya.
Tapi apakah itu memang pilihan sejatinya?
Cuma kalau sebayangan saya, inilah pilihannya.
Karena saya tidak bisa membayangkan sebuah ketua umum dengan kondisi seperti sekarang tiba tiba di apa namanya dimunaslupkan kira kira begitu ya.
Proses munaslup juga bisa panjang, fakta apa efek dari pilkadanya juga dari munaslup ini bisa panjang dan sebagainya gitu.
Tetapi juga pihak Oso harus menganggap ini kritik yang sangat keras.
Apa yang dikritik di dalam poin poin yang mengakibatkan munaslup ini diselenggarakan, baiknya ini koreksi masa mendatang.
Masalahnya hal yang ideal seperti ini atau usulan Bang Rey ini sepertinya jauh dari keinginan mereka sebenarnya.
Kalau dilihat dari diskusi tadi ya gitu.
Tapi saya pikir mereka sama sama.
Sebab kalau mereka kembali lagi ke proses hukum yang macam macam ini akan sangat panjang.
Mungkin kurang dari 6 bulan gitu.
Bisa lebih dari itu ya?
bahkan bisa lebih dari itu
belajar dari kasus kasus partai yang lain
Belajar dari kasus partai yang lain.
satu mundas luk satu mundas luk satu mundas luk satu mundas luk
PKB hampir satu.
Beradu di pengadilan begitu?
Iya, PKB hampir 1 tahun saat itu.
P3 juga hampir lebak sampai sekarang, sampai ke kasasi ke Mahkamah Agung ya.
Bahkan ketika selesai di Mahkamah Agung tidak dengan sendirinya terjadi islah, kan kira-kira gitu ya.
Golkar hampir 2 tahun gitu.
Saling berebut SK dari Menkumham nanti.
Saling berebut SK dari Menkumham gitu.
Sebab di tingkat tertentu pemecatan pemecatan juga tanpa mengindahkan suara dari bawah juga tidak baik ya.
Misalnya membuat SK baru terhadap ketua DPD ini, DPD ini.
Padahal ketua DPD itu dipilih anggotanya juga.
Meskipun mungkin ada kewenangan di tingkat pengurus pusat untuk memberhentikan ketua ketua DPD.
Tetapi sejatinya itu tidak semudah itu juga.
Sebagaimana ketua umum tidak mudah untuk dijatuhkan, kira kira gitu loh.
Oleh karena itu ya membuat misalnya SK tandingan atau apalah istilah.
Mereka saat itu terhadap kepengurusan yang baru itu juga nggak bisa dilakukan semudah itu.
Dalam logika berorganisasi.
Apalagi kepengurusan yang menurut klaim tadi yang baru tadi oleh Pak Pasek ya.
Diajukan tanggal 15 Januari, hari ini 17 Januari.
Ya, termasuk di dalamnya itu DPD.
Termasuk itu di dalamnya DPD PD kan.
Seperti yang disebutkan, kalau asumsi yang disebutkan oleh Pak Dadang tadi kan.
Beberapa DPD dipecat pecat.
Maksud saya kalau kepengurusan di inti di DPP di luar sekjen mungkin bisa dilakukan.
tapi bagaimana dengan sekjen
Ini tidak boleh begitu juga.
Karena DPD itu tidak dipilih oleh ketua umum.
Dpd itu dipilih oleh anggota mereka di bawah.
Jadi seperti musyawarah daerah ya.
Oh iya, iya tentu saja.
Ketua umum itu kan harus musyawarah musyawarah.
Di ketua pemilihan umum tapi di daerah masing-masing.
Kalau di gubernur tingkat provinsi ya kabupaten.
Jadi kalau tingkat kabupaten ya kecamatan atau ranting apa istilah mereka gitu.
Nah, itu harus juga dihargai oleh DPP nya gitu.
Baik, kita nantikan saja nanti bagaimana kelanjutan dinamika di tubuh.
Partai Hanura ini.
Dan kita harus akhiri untuk topik yang kali ini.
Tapi Bang Rey tetap bertahan di sini.
Kita akan bicarakan hal yang lain juga.
Yang menarik hari ini terjadi di istana.
Presiden melakukan reshuffle terbatas ya.
Tapi yang menariknya ketika soal rangkap jabatan ini menjadi perbincangan.
Dan sorotan publik lainnya.
Kok beda 2014 dengan yang sekarang gitu.
Bisa dimaklumi tidak alasannya?
Prime News akan segera kembali dengan ulasannya.